Yang salah itu si Andro, nyalain gue.
Eh, Memet, bohong gimana? Kita tuh punya tiga saksi.
Tong, Dul, bener kan?
Emangnya lu doang punya saksi?
Nih gue juga punya saksi, ini teman gue nih, betul nggak?
Bukti udah terang benderang, masih ngelak aja lo.
Pertama lu kudu ganti duit gue sejuta.
Yang kedua, lu kudu minta maaf ame gua. Olahraga dikit aja udah ao ao. Kabur. Pakai.
Kabur deh. Ah, nyali lu segitu. Joy. Kenapa? Joy, lihat aja.
Balik badan, Joy. Joy, ternyata lo bunyi pakai aplikasi.
orang kalau berusaha neme gue gue sampe akar akarnya gue cabut

Berisik, oksigen terbatas nih. Betul. Aduh. Ayo, Met.
1, 2, 3. Aduh. Ya, yang kompak dong nih. Aduh. Udah tua bukannya kompak kan? Iya. Kenapa begini nih? Ya ilah.
Hujan pagi-pagi. Jalan yang bener dong. Udah nih lurus banget ya. Aduh. Met, met, awas, Met. Aduh. Ya, kok boleh ya, kok miring. Ya. Joy, gara-gara lu nih Joy, badan gua pada sakit. Nih, ujung meja nih pakai masuk ke dalam kardus.
Sama orang jelek jangan saling mendahului dong. Biasa.
aduh kalau terus terusan begini lama lama badan bang yul tuh pada ngerentek

Kira masa sejuta? Iya. Om, itu duit apa daun? Lemper, Met. Enak dong. Iya. Encu. Pakai nanya lu. Lu.
Kudu minta maaf dan lu kudu.
Memet, bohong gimana? Kita tuh.
Masih.

Kapok, ah? Biar lu mikir. Enak aja lu. Orang kalau berurusan sama gue,
Hah, gua sampai akar-akarnya gua cabut.
Lu kudu ganti duit gue. Lu kudu minta.
Rentek. Masa iya harus ke dukun urut bayi mulu, kan nggak mungkin. Aduh.
Anak kaki.
Cengklek. Ah. Suara apa tuh? Iya, salah.
Nah, Kurang ajar lu. Kecil gua nggak jadi lu. Nggak kena. Ya.
Perasaannya.
sekarang juga lo serahin anak lo yang kayak mesin bubut tuh
Serahin anak lu yang kayak mesin bubut tuh. Aduh. Serahin ke gue.
Anaknya bukan mesin bubut.
Mesin potong rumput.
Eh, Tohir, tata kayak ngiler.
Lu maksudnya apa? Nyuruh nyerahin anak gua ke lu, ha?
Orang nggak sekolah. Lu jelasin, lu jelasin.
Eh, bapak-bapak yang mirip boneka dupan.
Kayak yang pernah ke sono aja.
Katanya di tongkat ada jimatnya. Ternyata apa?
Pikiran Pastor.
Enak dong. Bohong dia.
Lo kira anak gue gedek sama anak lo.
Yang salah tuh anak elu.
Masa mereka nipu Al-Malik sama Al-Fatih?
Bulu kacor dibilang burung prit.
Lagi. Wah, ini yang jual burung gue. Udah gini aja.
Ini masalah selesai.
Kalau ngaku penjara penuh.
Eh, bener kata pepatah.
Masa Memet ganti.
Copet lawan be.
Ya bentar nih gue mau pantun.
Makan cilok di tengah loyang.
Pertandingan dimulai.
Ya Allah, Bang Tohir.
Ini kenapa sih pada beribut aja nih?
Ini di depan rumah emak.
Kenapa pada ribut?
Eh.
ini ada apa
Ini ada apa? Ada apa?
Ada tuan bos juga.
Ini si Tohir nyalain si Memet.
Padahal emang dia mukanya tukang tipu.
Dong.
Bukan Mama nggak mau maju.
Lu malah nenggongin aja sih.
Ini kayak gini nih.
Kalau begini, Bang Yul harus ngumpet. Kekuatan Bang Yul.
ini tuh pak
Neng.
Narumi.
Ambil air buruan.
Buruan ambil air.
Bakal apaan, Po?
Buat apa kek?
Pokoknya ambil air.
Astagfirullahaladzim.
Aduh, Bang Tohir.
Aduh ya Allah.
Pak, terus ini gimana nih, Pak?
Kalau begini, Bang Iyul punya ide.
Bayo, sepele kita.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kenapa gue jadi kena dah?
Lu kira babi kucing berantem sama siram-siram aja.
Aduh, bau banget.
Lagi.
Bau.
sekarang kamu berdua jian kita
sama kamu bibir mu ketama
kamu geles dengan wajur ku
feed yang lu minum
Kotor. Gian bapak lu air bersih lu siram.
Lu bawa perengus. Maaf.
baik pak bebek